Saudara, usai ditetapkan KPU sebagai presiden terpilih,
Prabowo Subianto langsung mendatangi kantor DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Di kantor DPP PKB, Prabowo bilang pihaknya membuka peluang kerjasama dengan PKB.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengaku pihaknya merasa terhormat.
Atas kedatangan Presiden terpilih yang juga Ketum Partai Gerindra.
Penyampaian pernyataan bahwa PKB ingin terus bekerja sama dengan Gerindra.
Dengan Prabowo Subianto mencapai cita-cita kita.
Menghilangkan kemiskinan, menghilangkan kelaparan.
Membawa kemakmuran, kesejahteraan kepada rakyat.
Menghilangkan korupsi dari badan kita.
Saya kira itu dari saya. Terima kasih.
Terima kasih, selamat melaksanakan tugas masing-masing.
Kita menyongsong hari depan yang lebih baik. Terima kasih.
Dari laman KPU yang diolah Litbang Kompas,
Perkiraan jumlah kursi DPR 2024 hingga 2029.
Partai politik pendukung Prabowo Gibran.
Antara lain Golkar 102 kursi, Gerindra 86 kursi,
Sementara partai pendukung dari Anies Muhaimin.
Sedangkan dari pasangan Ganjar Mahfud dari PDIP mendapatkan 110 kursi.
Capres terpilih Prabowo Subianto mengajak semua unsur.
Termasuk pimpinan parpol untuk bersatu membangun Indonesia.
Hal ini diungkap Prabowo usai ditetapkan sebagai presiden terpilih di KPU.
Perlu terus-menerus koreksi diri kita. Kita perlu diskusi di antara semua.
Pimpinan politik untuk mencari perbaikan-perbaikan sistem. Ya. Tetapi intinya.
Sebagai bangsa yang keempat terbesar di dunia dan diakui sebagai demokrasi ketiga.
Prabowo Gibran Muzani menegaskan mengembangkan koalisi dibutuhkan.
Kepada partai-partai koalisi, kami berharap kita semua akan terus bersatu dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Dan kami akan terus mengembangkan koalisi karena kita memerlukan Indonesia yang kuat, pemerintahan yang kuat untuk menatap masa depan Indonesia yang lebih baik.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengaku pihaknya akan bekerja sama dengan Partai Gerindra.
Hal ini diungkap Muhaimin, Presiden terpilih Prabowo Subianto bertandang ke kantor DPP PKB.
Selain memberi ucapan selamat, Muhaimin bilang PKB siap bekerja sama di legislatif maupun bidang lain.
Cawapres Pemilu 2024 ini menambahkan kerjasama dilakukan untuk kepentingan bangsa dan negara.
PKB dan Gerindra ingin terus bekerja sama lebih produktif lagi.
Apalagi Pak Prabowo sebagai presiden menghadapi berbagai agenda pembangunan.
Yang begitu menantang di masa yang akan datang.
Bagi kepentingan itu maka kita berharap PKB dan Gerindra terus menjalin kerjasama.
Dalam berbagai bidang legislatif maupun di berbagai ikhtiar mewujudkan suksesnya.
Menuju masyarakat adil dan makmur.
Ketua DPP PDIP Bidang Kehormatan Komarudin Watubun meyakini bahwa partainya akan berada di luar pemerintahan.
Komarudin sebut bergabung di akhir pertandingan mengganggu konsentrasi koalisi yang sudah dibentuk.
Komarudin menyatakan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno.
Putri memberikan sinyal akan ada di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
Komarudin menyebut berada di luar pemerintahan jadi bentuk penghormatan bagi partai yang memang sejak awal berada di kubu Prabowo Gibran.
Bergabung di akhir pertandingan, kata Komar, justru akan memberikan efek negatif.
Saya lihat yang selama ini terjadi kalau sikap ibu seperti ini.
Ini kecenderungannya, kecenderungan bisa salah, bisa juga benar.
Kecenderungan kita ada di luar pemerintahan.
Secara pribadi saya kira Ibu dengan Ibu Mega dengan Pak Prabowo itu bersahabat dengan baik, ya, berteman baik.
Tapi kan harus bisa dibedakan mana urusan pribadi, pertemanan, dan urusan organisasi dan kenegaraan.
Dan juga kita harus juga pertimbangkan Pak Prabowo dan koalisi yang besar sekali.
Ya, koalisi besar di sana, mereka sudah berjuang dengan susah payah dari awal.
Lalu di ujung kita bergabung di sana itu juga bisa mengganggu konsentrasi koalisi dan kesepakatan-kesepakatan yang sebenarnya sudah terjadi.
Mungkin mereka sudah lakukan sebelumnya.
Prabowo Gibran masih membuka peluang parpol lain untuk bergabung dengan koalisinya.
TKN Prabowo Gibran bilang pihaknya akan membangun koalisi yang kuat dan efektif.
Lantas bagaimana respon parpol di luar koalisi Prabowo Gibran dan koalisi kuat yang efektif seperti apa yang dimaksud?
Kita akan ulas lebih lengkap bersama Ketua DPP PKB Daniel Johan.
Ada juga politisi Partai Gerindra Kamrussamad.
Bang Daniel, jadi kalau kata Cak Imin PKB siap bergabung di legislatif.
Dan juga di bidang lain, artinya berkoalisi.
Sejujurnya persoalan koalisi atau enggak belum diputuskan.
Karena DPP Caimin akan juga berkonsultasi.
Mendapat masukan dari para dewan suro, para kiai, para tokoh agama, tokoh masyarakat.
Para guru besar, para relawan.
Tetapi nanti tentu masuk ada positif negatif.
Adalah pilihan terbaik untuk bangsa dan rakyat.
Tetapi yang paling penting adalah semangat.
Kita, Caimin, PKB akan terus mengawal agenda agenda perubahan.
Yang memang menjadi suara terdalam dari masyarakat.
Agenda perbaikan ini akan kita sampaikan.
Akan kita perjuangkan di seluruh lini perjuangan.
Dititipkan kepada Pak Prabowo.
Yang membuat PKB merasa bangga, merasa terhormat.
Mudah mudahan juga itu bisa menjadi agenda yang penting.
Jadi tadi Pak Prabowo nawarin berapa menteri, Bang Daniel?
Kayaknya belum sejauh itu, Mbak.
Oke, belum sejauh itu ya tadi obrolannya ya.
Mungkin masih ajakan untuk gabung atau enggak ke koalisi gitu kira-kira ya.
Masih dengar contekan dari Kompas.
Kenapa begitu gencar baru ditetapkan resmi oleh KPU?
Langsung gercep begitu datang ke DPP PKB.
Sebegitu butuhnya kah dukungan dari parpol lain untuk
Masuk ke koalisi Prabowo Gibran?
Ini kan masih dalam momentum bulan Sawal nih.
Setelah hari raya Idul Fitri itu sangat baik bersilaturahmi.
Itu saya kira momentumnya sangat tepat.
Yang kedua, PKB, Gus Muhaymin juga kan kawan lama.
Pernah memiliki kesepahaman yang sama untuk berjuang bersama.
Baik di parlemen maupun menghadapi kontestasi kemarin.
Berada pada titik yang berbeda, tapi.
Memiliki tujuan yang sama untuk Indonesia.
Jadi komunikasinya tentu terus berjalan.
Dan ini memang tradisi Pak Prabowo.
Yang selalu mengedepankan semangat persatuan.
Tradisi Pak Prabowo bukan hanya dalam pidato.
Ucapan, tetapi juga dalam tindakan untuk selalu membuka diri.
Kita menyamakan.
Persepsi, menyamakan langkah supaya kita bisa sama-sama berpartisipasi dalam pembangunan nasional. Jadi ini memang.
Spiritnya sejak beliau masuk di politik di tahun 2007.
Tahun yang lalu ketika pertama kali beliau terjun di politik, memang spiritnya selalu ingin.
Menjadi pemersatu perekat untuk kepentingan pembangunan nasional.
Begitu, Mbak. Pak Kamrussamad, kalau tadi Cak Imin udah sempat bilang kita akan dukung pemerintah di legislatif dan bidang lain, artinya aman.
Dong tadi itu sebenarnya hasil pertemuannya?
Iya, saya kira itu berita gembira, berita baik, karena betapapun demikian Partai Kebangkitan Bangsa juga.
Memiliki aspirasi yang cukup besar dari masyarakat Indonesia.
Di Pulau Jawa dan di berbagai daerah, dan itu semuanya adalah aspirasi yang harus kita dengar bagi.
Artikulasikan supaya dalam penyusunan rencana pembangunan nasional kita, baik dalam
Rencana pembangunan jangka panjang yang sedang kita susun dua ribu.
RPJMN jangka menengah yang sedang kita persiapkan untuk dua ribu.

Menuju Indonesia Emas. Jadi penting sekali melihat, tidak hanya melihat sebagai sosoknya Gus Muhaimin.
Yang begitu besar yang dijawantahkan dalam bentuk jumlah suara dan jumlah kursi di parlemen. Sehingga.
Penting sekali Partai Gerindra untuk bersama sama.
Dengan Partai Kebangkitan Bangsa. Begitu. Oke, jumlah kursi di parlemennya makin kuat. Tapi yang jadi pertanyaan gini, parpol lain yang dari awal mendukung
Prabowo Gibran ketika ada PKB misalnya nanti jadi masuk, Nasdem jadi masuk, taruhlah misalnya PDIP, bisa nggak mungkin Bang Andreas? Nanti ya dijawab.
Tapi misalnya PDIP ikutan masuk, artinya kuenya kan juga.
Terbaginya makin kecil porsinya.

Sepanjang partai partai koalisi.
Indonesia Maju menempatkan kepentingan pembangunan nasional di atas segala galanya.
Saya yakin akan terbangun konsensus besar untuk rakyat Indonesia. Ini yang.
Kenegarawanan para pemimpin pemimpin partai.
Di semua koalisi menurut saya dimiliki oleh para pemimpin kita.
Dan saya yakin pada titik tersebut kita akan bertemu.
Dan selalu mengedepankan kepentingan yang lebih besar.
Daripada sekedar kepentingan golongan dan kelompok.
Itu lahir dari sebuah semangat kebersamaan ke depannya.
Bang Andreas, kalau Pak Komarudin Watubun sudah bilang
Kemungkinan besar ada di luar koalisi ini sudah firm belum sih sebetulnya?
Ya, kemungkinan besar artinya ya bisa ya bisa tidak gitu.
Saya sependapat juga dengan apa yang disampaikan oleh rekan saya Bang Komar.
Kita pernah berada di luar pemerintahan.
Dan berada di dalam dan di luar itu sama terhormatnya gitu.
Dalam arti bagaimana mewujudkan nilai nilai politik.
Yang sesuai dengan keyakinan ideologis dari partai tersebut.
Apa yang diyakini oleh PDI Perjuangan tentunya.
Kalau kita lihat di dalam perjalanan.
Di dalam perjalanan politik.
Yang berkaitan dengan pilpres tentunya.
Suara yang disampaikan oleh masyarakat.
Yang sudah diberikan oleh masyarakat.
Ya, calon pendukung atau pada calon presiden ya.
Itu sebenarnya representasi dari.
Nurani masyarakat terhadap pemimpin yang diharapkan.
Ada partai partai politik yang tetap menjaga.
Merepresentasikan perbedaan tersebut gitu.
Dan itulah yang dimaksudkan dengan ada di dalam dan di luar pemerintahan gitu.
Bahwa Pak Prabowo melakukan apa?
Dan kemudian ingin berkoalisi.
Membangun suatu koalisi yang besar sebagai koalisi yang kuat.
Saya kira itu juga sah sah saja gitu.
Pemilih yang sudah memberikan suara pada.
Dalam hal ini memang tidak menang.
Itu suara suara tersebut harus dihargai gitu.
Keputusan Mahkamah Konstitusi kemarin.
Yang memberikan suara dissenting opinion.
Yang merupakan representasi dari.
Ya, suara dan keinginan dari masyarakat.
Yang melihat ada perbedaan di dalam kita mewujudkan demokrasi ini gitu.
Nah, saya kira ini semua harus.
Ya, diakomodasi di dalam pemerintahan ke depan.
Itu juga adalah bagian yang terhormat untuk kemudian.
Ya kita memperjuangkan apa yang.
Nurani suara dari masyarakat untuk kepentingan bangsa dan negara ini gitu.
Bukan persoalan di dalam atau di luar yang terutama.
Partai politik ini setelah pemilu.
Kita tetap bisa bekerja sama untuk hal-hal yang tentu berkaitan dengan kepentingan atau cara pandang kita melihat persoalan yang sama.
Tapi juga tidak menutup kemungkinan bahwa kalau ada perbedaan perbedaan kita berbeda di situ gitu.
Dan ini adalah biasa di dalam negara demokrasi.
Oke, gini jadi pertanyaan, apakah ini semata karena seperti yang tadi Anda katakan
Ini karena nurani, karena nggak enak sama partai yang sudah dari awal menyukung Prabowo Gibran.
Ataukah karena ada Gibran dan ada Pak Jokowi di dalam pemerintahan itu sehingga PDIP nggak mau masuk?
Kalau soal enak gak enak itu kan soal perasaan.
Bagaimana kita melihat politik ini secara rasional.
Dalam arti bahwa ya nurani dan suara masyarakat itu adalah hal yang fakta.
Dan itu harus perlu direpresentasikan di dalam pandangan dan cara berpolitik kita.
Terhadap situasi yang berkembang, terhadap kepemimpinan ke depan.
Dan bagaimana proses pemerintahan ke depan.
Saya kira itu satu hal yang penting untuk negara demokrasi yang ingin kita bangun.
Bang Andreas, artinya gini, kalau Bu Mega sudah memberikan sinyal.
Akan ada di luar pemerintahan. Pak Prabowo sama Bu Mega masih jadi ketemu
Kalau.
Kalau soal ketemu soal hubungan secara personal itu saya kira ya selama ini kita semua tahu.
Ibu Mega itu pernah bersama Pak Prabowo bahkan di dalam peristiwa politik yang penting.

Setahu kami tidak ada hal hal yang mengganggu.
Hubungan pribadi, sehingga kalau bertemu pun itu adalah hal yang biasa gitu.
Menjaga hubungan pribadi, menjaga silaturahim antara para pemimpin itu ada hal hal yang.
Menurut saya baik dan bagus gitu. Seperti apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo hari ini di PKB.
Saya kira itu hal yang bagus bahwa kemudian ke depan ada pertemuan politik yang lebih.
Substantif untuk membangun koalisi seperti yang dimaksudkan di dalam pembicaraan ini.
Ya kita tidak tahu ke depan karena dinamika politik sampai dengan bulan Oktober itu kan masih.
Ada waktu yang panjang. Di PDI Perjuangan juga secara politik ya mungkin kami akan putuskan.
Di dalam rapat kerja nasional pada bulan Mei nanti. Oke, Pak Kamrussamad, kalau hari ini.
Ke PKB, kapan kemudian ke partai-partai lainnya untuk diajak berkoalisi bareng?
Ya, jadi Pak Prabowo memang sebetulnya sedang mempraktekkan apa yang pernah disampaikan.
Soekarno tentang Trisakti. Jadi beliau betul-betul ingin membangun kedaulatan dalam politik, apalagi.
Geopolitik secara global, kita membutuhkan satu soliditas kesatuan yang kokoh dalam menghadapi.
Perkembangan dinamika global saat ini. Jadi kita betul-betul ingin menjalin komunikasi.
Yang serius, sungguh sungguh untuk mengedepankan kepentingan bangsa dan negara. Dari aspek ideologi.
Prabowo banyak menjadikan Soekarno sebagai rujukan dalam mengambil kebijakan politik.
Baik dalam membina Partai Gerindra maupun dalam mengakselerasi kepentingan masyarakat.
Karena itu juga dari aspek kesejarahan kita lihat bagaimana hubungan Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Di 2009 Partai Gerindra dan PDI Perjuangan telah bekerja sama.
Dan kemudian banyak sekali juga kerjasama sampai tingkat kepala daerah di berbagai daerah.
Pemilihan kepala daerah. Jadi tidak ada sesuatu yang menghalangi untuk bisa berkomunikasi.
Karena dari segi ideologi, dari segi kesejarahan, dan dari segi menempatkan kepentingan bangsa.
Saya yakin berada pada titik yang sama.
Soal kapan bertemunya, kedua tokoh itulah yang saya kira menentukan kapan waktu yang baik.
Saya yakin beliau beliau adalah panutan kita semuanya. Begitu, Mbak.
Soal kapannya kan saya tanyakan ke Bang Daniel, tapi dengan versi pertanyaan yang berbeda.
Jadi kapan PKB deklarasi gabung ke koalisi Prabowo Gibran?
Enggak, maksudnya masih jauh dalam pengertian kan nanti dilantiknya tanggal 20 Oktober.
Oke. Jadi masih nego sampai 20 Oktober baru deklarasi.
Bukan urusan ego, tapi kita benar benar akan mendengarkan seluruh masukan.
Semoga hasilnya itu benar benar yang terbaik lah.
Baik, terima kasih sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.
Sehat-sehat selalu Bapak-bapak semua, Bang Daniel, Pak Kamrussamad, dan juga Bang Andreas.